Suatu ketika kita akan tiba di titik tangga.
Di situlah saatnya kita naik.
Saya mah pesimis.
Saya bakal insap jadi copet.
Saya sekarang nyesel.
Dulu rekrut saya jadi copet.
Sekarang giliran saya sudah insaf.
Saeb justru malah ingin jadi bos copet.
Mana si Deden?
Kok belum datang juga?
Deden mau pulang dulu ambil pakaian.
Waktu kabur dia nggak sempat bawa pakaian.
Kenapa kaburnya nggak santai aja?
Dia dikejar sama kakak iparnya mau dihajar.
Berarti Deden kaburnya harus buru-buru.
Yang jadi masalah.
Deden gak berani ketemu sama kakaknya.
Apalagi ketemu sama kakak iparnya.
Jadi dia harus masuk ke rumah.
Tapi nggak boleh sampai ketahuan sama kakaknya.
Apalagi ketemu sama kakak iparnya.
Barangnya kamu bawa?
Deden gak ketahuan.
Sambil nunggu Deden.
Mari kita main ular tangga.
Kira-kira sekarang lagi apa ya?
Bermain ular tangga itu.
Kita seperti sedang menjalani kehidupan.
Suatu ketika kita akan tiba di titik ular.
Mau tidak mau.
Kita harus turun.
Kita akan tiba di titik tangga.
Di situlah saatnya kita naik.
Saya mah pesimis.
Saya bakal insap jadi copet.
Saya sekarang nyesel.
Dulu rekrut saya jadi copet.
Malah ingin jadi bos copet.
Mana si Deden?
Kok belum datang juga?
Gimana kalau saya ngebujuk Nana lagi?
Kamu tukang todong?
Iya, dia tukang todong.
Dompet saya isinya nggak sampai 10.000.
Kenapa kamu kelihatan sedih?
Aku mau kita bercerai baik baik.
Mana ada perceraian yang baik-baik.
Perceraian itu di mana-mana gak baik.
Perceraian itu pasti menyakitkan.
Kalau bisa mah.
Jangan sampai cerai.
Kalau ada masalah.
Cari jalan keluar yang lain.
Nana itu sombong, sok jual mahal. Dia sudah nolak ajakan kita.
Kita cari yang lain aja. Yang mau jadi copet dengan hati yang tulus ikhlas.
Lebih bagus kalau perempuan.
Bos mau cari mahasiswa baru yang nantinya mau dijadiin anak buah?
Mahasiswa dan anak buah adalah dua pulau.
Dan istri baru adalah pulau ketiga.
Semua keinginan itu harus terlampaui.
Seperti pepatah yang mengatakan.
Sekali dayung, dua, tiga pulau terlampaui.
Hai. Operasi yuk.
Ketemuan di tempat kemarin yuk.
Maaf, aku gak jadi ikut kamu.
Deden sudah datang.
Lencang kanan, gerak.
Istirahat di tempat, gerak.
Hari ini hari pertama.
Kalian bertugas sebagai asisten dosen.
Yang apabila disingkat maka akan menjadi ASDOS.
Tugas pertama kalian.
Mencari calon mahasiswa baru Academy of Bandung Copet.
Orang yang kalian dekat.
Untuk diajak bergabung.
Adalah orang yang berstatus pengangguran.
Miskin dan lemah iman.
Dia itu penodong, saya temannya.
Kalau mau nodong, lihat-lihat dulu.
Jangan nodong pengangguran.
Dia teman kamu?
Kita cari yang udah kerja aja yuk.
Aku harus ke rumah sakit.
Nengok bapak aku.
maaf aku gak bisa nemenin kamu nyopet
Kita nggak sambil nyopet aja?
Tugas kita mencari mahasiswa baru.
Kan bisa sambil menyelam minum air.
Emang kamu pernah sambil menyelam minum air?
Kita nggak usah sambil menyelam minum air.
Menurut kamu dia gimana?
Kita lihatnya masih terlalu jauh.
Saya nggak begitu pasti dia cantik atau enggak.
Bukan soal cantiknya.
Tapi dia cocok nggak buat jadi mahasiswa Academy of Bandung Copet?
Kamu lemah iman?
Kalau iman mah insya Allah masih kuat.
Emangnya kenapa gitu?
Zahra mau ke sini?
Ditunggu ya.
Kamu kan pengangguran.
Kok bisa jajan?
Aku memang pengangguran.
Tapi aku kan punya orang tua.